Aksi perampok dengan modus menggembosi ban mobil di Jalan Raya Pangrango, Kota Bogor digagalkan warga Kamis sore.
Pelaku dikeroyok massa usai motornya terjatuh, tas berisi uang setengah miliar rupiah pun gagal dibawa kabur.
Salah satu perampok diringkus warga saat motornya terjatuh di Jalan Raya Pangrango, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis sore.
Pelaku menjadi bulan-bulanan massa hingga kemudian diamankan petugas kepolisian.
Tas berisi uang setengah miliar rupiah berhasil diselamatkan setelah sempat digondol pelaku.
Kejadian bermula saat roda mobil korban mendadak kempes ketika melintas di kawasan Jalan Juanda.
Saat korban hendak mengganti ban, dua pelaku yang mengendarai dua motor langsung menggasak tas korban yang disimpan di jok tengah mobil.
Nah, pas saya keluar, bantu teman-teman beresin bannya itu.
Nah, tiba-tiba dari arah kanan ada yang itu buka pintu.
Terus teman bos saya teriak, terus saya juga ikut ngejar sama teman ikut ngejar. Terus Mandiri. Mandiri. Iya, Pak. Terus? Langsung ini dipakai ini nih, Pak, pakai kotak rokok. Kayak kotak rokok. Iya, Pak. Diselipin. Iya, Pak. Di rumah masih ada nggak? Kamu.
Polisi kemudian menyisir area jalan lantaran ponsel dan senjata tajam dibuang pelaku ke selokan.
Diterakin maling-maling, langsung si pelaku lari tidak jauh dari itu, kemudian si pelaku terjatuh.
Polisi juga memburu satu orang pelaku lainnya yang berhasil kabur, sementara satu pelaku diamankan di Mapolresta Bogor Kota.
Kawanan rampok ini biasa beraksi dengan modus menggembosi ban setelah mengintai korban yang baru keluar dari bank.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.